Kenapa Elsa dibawa ke panti asuhan ini?
Gue jadi makin heran.
Sebenarnya ada apa ya?
Apa kaitannya si Elsa sama panti asuhan ini?
Baik di sana.
Jalanin pekerjaan ini dengan ikhlas.
Jangan anggap ini hukuman.
Justru ini adalah sebuah hal.
Untuk menanam kebaikan.
Buat diri kamu.
Untuk menebus semua kesalahan kamu.
Kami langsung berangkat ya.
Maaf, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Elsa mau ke mana ya?
Apa dia mau balik ke rumah Nino?
Apa Nino udah percaya lagi sama saya?
Kamu dengarkan kata-kata saya ya.
Saya minta kamu bekerja dengan sungguh sungguh.
Kalau sampai saya mendengar.
Kamu kerja malas-malasan.
Atau bahkan kamu membuat masalah di sana.
Saya dan Andin tidak akan segan-segan.
Memberikan kamu hukuman yang lebih berat daripada yang sekarang.
Saya serius dengan kata-kata.
Saya.

Tahan.
Emosi.
Ngelawan Aldebaran saat ini nggak ada gunanya.
Malah akan bikin posisi lo makin susah.
Gue belum kabarin Nino.
Apa gue kirim chatnya aja ya ke dia?
Andin mutusin.
Buat kasih aku sanksi karena aku udah buang anaknya.
Aku disuruh kerja sosial jagain anak anak panti Mutiara Bunda.
Selama Bu Panti sakit.
Sayang, aku kangen sama kamu.
Gue gak pernah bayangin bahkan ke sini buat tinggal dan kerja di tempat ini.
Ingat pesan saya, kamu jangan macam-macam di sini.
Waalaikumsalam. Selamat datang Pak Al, Bu Andin, Bu Elsa.
Terima kasih banyak.
Kenapa Elsa dibawa ke panti asuhan ini?
Gue jadi makin heran.
Sebenarnya ada apa ya?
Apa kaitannya si Elsa sama panti asuhan ini?
Kira-kira Elsa di sana betah nggak ya?
Di panti asuhan.
Elsa betah apa enggak?
Aku kok cemas sekali ya mikirin dia.
Kan cuma ke panti asuhan.
Bukan melakukan pekerjaan yang berbahaya kan, Ma?
Tapi Papa kan tahu, Elsa itu paling gak bisa hidup susah, Pak.
Terus gimana dia di sana?
Seharusnya kamu, aku, Elsa harusnya berterima kasih sama Andin dan Alma untuk nggak melaporkan ini ke polisi.
Bisa lebih parah loh, Ma.
Harusnya terima kasih kita sama mereka.
Biar aku simpati dan kasihan sama dia.
Aku harus tanya Papa Surya.
Ibu, apa kabar, Bu?
Sudah lama tidak ketemu.

Iya, saya mau ketemu Pak Andre.
Masih ada dalam ruangannya, Bu.
Kalau gitu saya permisi ya.
Ini Pak Andre, majalah tahun 2016.
Kita baru ada 6 edisi, Pak.
Dari keseluruhan 12 edisi untuk 12 bulan.
Sisanya menyusul, Pak.
Cari yang lain.
Lebih cepat ya.
Silakan, Bu, silakan, Bu. Kasih.
Kamu boleh keluar ya.
Saya tunggu di sana.
Sudah siap majalah yang saya minta?
Ini baru 6 edisi, Bu.
Kami perlu waktu, Bu.
Karena harus bongkar gudang arsip.
Tetap mau majalah edisi tahun 2016 sudah terkumpul semua besok pagi.
Terima kasih ya.
Saya sudah dengar dari Bu Astri.
Katanya Bu Elsa mau membantu panti asuhan ini.
Apa benar, Bu?
Terima kasih ya, Bu Elsa.
Saya sangat senang dan sangat bersyukur sekali karena ini pasti sangat membantu saya selama.
Bu Asri masih ada di rumah sakit dan rekan saya juga yang satu lagi berhenti kerja.
Pokoknya ibu jangan sungkan ya kalau misalnya mau minta tolong sama Elsa.
Karena Elsa akan bekerja di sini dengan sepenuh hati.
Disuruh apa pun mau.
Saya juga pasti sangat terbantu sekali, Bu.
Sekali lagi saya sangat berterima kasih ya Bu Andin, Pak Al, Bu Elsa.
Bu Elsa, mari saya antar ke kamar Ibu.
Sebentar ya, Pak.
Aku mau nemenin Elsa dulu ya.
Ya, saya tunggu di luar ya.
Tapi aku mau minta tolong sama Om.
Om bisa benerin nggak?
Coba Om lihat dulu ya.
Ini, Bu, kamarnya.
Ini ada meja rias dan ibu bisa taruh barang-barang ibu di sini.
Ini tempat tidurnya.
Spray sama selimutnya sudah saya ganti.
Bu Laras, itu di dapur air rebusan sayurnya.
Udah mendidih. Oh iya, terima kasih ya, Cindy.
Maaf saya tinggal dulu ya, Bu.
Saya mau lanjutkan masak.
Ternyata bagus kok kamarnya.
Ada tempat tidur.
Ada meja rias.
Lebih nyaman tidur di sini.
Kan daripada di penjara.
Mbak ingetin sekali lagi.
Sama kamu, tolong jangan berbuat yang aneh-aneh.
Tolong berikan perhatian.
Sama anak-anak yang di sini.
Supaya kamu cepat sadar.
Misahin anak dan ibunya.
Karena itu ada perbuatan yang jahat.
Mbak Andin bener-bener ngeselin.
Infonya COVID-19 itu kasusnya lagi naik.
masa tadi mas tadi
Ada Uya yang akan selalu menjaga Ayang Kiki.
Yang bisa menjaga diri kita.
Dari COVID-19 itu ya diri kita sendiri.
Bener ya yang Kiki bilang.
Kita harus menjaga diri kita sendiri.
Mulai dari menjaga protokol kesehatan.
Dan kita juga wajib divaksin.
Ya iyalah pakai jarum.
Masa pakai paku?
Uya takut disuntik.

Ya elah, payah banget sih.
Udah setua ini masih aja takut sama jarum suntik.
Kayak Mas Randy dong.
Mas Randy berani disuntik.
Mas Randy udah vaksin kan?
Kita jangan takut divaksin.
Ya, meskipun kita takut sama jarum suntik.
Tapi vaksin itu penting buat pencegahan COVID-19.
Semuanya wajib divaksin.
Harapannya agar pandemi ini segera berakhir.
Kiki, kamu berani kan divaksin?
Ya berani dong, Mas.
Masa Kiki takut sama jarum suntik?
Tapi Mas Randy temenin Kiki divaksin ya, mau ya?
Iya, dimatiin dulu ya.
Nanti kamu tinggal nyalain ini.
Ini ada on-nya, ada off-nya ya.